Dekat dengan orang lain.
Tolong jaga mereka baik-baik.
Bagaimana sih, Mas?
Aku tuh nggak ngerti maksud Mas Wisnu.
Mas, Arman selama ini udah menjaga Non Zahira.
Tapi Mas, aku di sini ini cuma pembantu, Mas.
Arman itu keponakan pembantu.
Nah, Non Zahira, anak Tuan Prabu.
Yang punya rumah ini, Mas. Mereka tuh nggak sederajat.
Siapa bilang Arman dan Jahir itu nggak pantas?
Mereka itu sederajat.
Bisa sederajat gimana?
Non Zaira itu anak majikan.
Arman itu anak kamu, Mas.
Ada sesuatu hal yang Mas Wisnu tahu yang aku nggak tahu.
Sebagai manusia mereka ya sederajat, itu aja.
Pokoknya kamu harus ingat pesan aku baik-baik.
Pastikan supaya Arman selalu dekat dengan Zahira.
Tidak dengan yang lain.
Aku harus pergi.
Nanti keburu ada orang lihat.
Aku tuh nggak ngerti.
Kamu siang ini bisa pergi ke rumah Ibu Leni?
Karena ada berkas-berkas penting yang harus disampaikan kepada Ibu Leni sekarang juga.
Ke rumah Bu Leni, Pak.
Aku bisa ada alasan pergi ke sana mengantarkan berkas ini.
Di sana aku bisa cari tahu lagi diam-diam soal ayah.
baik pak sekarang juga saya pergi ke rumah ibu leni
Oh iya.
Aku nggak bisa melupakan bayangan itu.
Sepertinya aku tahu.
Pak, sebenarnya saya cuma pengen tanya sesuatu.
Ya.
Dia pasti nggak akan melupakan gerakan tos ini.
Bapak tahu.
Aku
Bu, ngapain kamu ke sini?
Bu, saya cuma pengen nganterin ini, Bu.
Katanya ini penting banget, titipan dari kampus.
Makanya saya langsung anterin ini ke ibu.
Loh, ini kan masih jam kantor.
Kok kamu masih di sini?
Ya Bu, saya permisi sekarang.
Ya Allah, apa benar dia ayah?
Kamu sudah cari tahu soal orang yang kamu bilang mirip dengan ayah kamu itu, Mira?
Apa kamu sudah tahu kalau itu ayah kamu atau bukan?
Kalau memang benar-benar itu ayah kamu, Amira.
Kita kan bisa cari tahu sebenarnya kejadian itu seperti apa.
Jadi kan Amira kita punya bukti.
Kalau memang benar-benar Brawijaya sudah mencelakai ayah kamu, Amira.
Kita jebloskan dia penjara karena kita punya bukti yang kuat.
Lebih baik aku nggak usah kasih tahu ibu dulu.
Belum, belum, Bu.
Mira belum ketemu lagi sama Rizky.
Pokoknya kamu harus cari tahu terus ya, Mira.
Kalau kamu nggak bisa, biar ibu cari tahu sendiri.
Bu, Bu, jangan Bu. Biar Amira aja.
Udah, Bu, mendingan sekarang Ibu pulang, terus Ibu istirahat ya.
Ya udah kalau gitu ibu pulang dulu ya, Nak.
Hati-hati di jalan ya, Bu.
Jadi ibu itu adalah ibu dari cewek miskin itu.
Lihat aja, gue bakal kerjain lo.
Saya baru tahu loh.
Ibu itu orang tuanya Amira ya?
Wow, pantes aja.
Kayak got sama comberan.
Kamu gak pernah diajarin sama orang tua kamu, ha?
Bu, Ibu tuh biasa aja dong, nggak usah pakai teriak-teriak kayak gitu.
Saya juga denger kok.
Dasar anak kecil.
Kurang ajar.
apaan sih bu
apaan sih bu
apaan sih bu
apaan sih bu
Mas.
Apa-apaan nih? Ribut-ribut.
Tiba-tiba ada perempuan yang nyerang saya.
Dan sekarang dia udah ngerusakin spion mobil kampus.
Justru dia yang mendorong saya.